Selain untuk memberi kenyamanan, pakaian juga kerap digunakan untuk menunjukkan status sosial hingga menjadi ciri khas seseorang.
Nah, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno ini kerap kali menggunakan celana kaki dan juga baju berwarna biru dalam kesempatan kampanyenya.
Adakah makna khusus di balik warna baju biru? Mungkin ini dianggap warna keberuntungan begitu.
Berikut kita simak vlog Sandiaga Uno bersama produser lapangan CNN Indonesia, Nur Aspasya.
Gauno. Pak, ini saya perhatiin Bapak tuh kostumnya cuma dua jenis nih Pak, kaos ataupun kemeja, tapi warnanya selalu biru, celananya krem.
Itu artinya apa sih, Pak? Ada makna sendiri nggak sih, Pak?
Biru itu melambangkan kesejukan. Biru itu melambangkan keinginan kita untuk menjadikan proses kontestasi Pilpres ini penuh dengan hal.
Hal yang menyejukkan hati masyarakat, menggembirakan.
Biru ini juga lambang blue collar worker, pekerja keras.
Biru ini juga kita harapkan seperti warna biru laut maupun biru langit menjadi tentunya dasar pijakan kita untuk menggapai yang terbaik buat Indonesia.
Tema biru akan dibawa dalam debat berarti yang Bapak nanti sebagai kostum?
Ini mengalir aja karena debat itu saya ingin.
Tentunya secara otentik, secara orisinal kenapa Prabowo Sandi ikut dalam kontestasi Pilpres ini.
Bagaimana Prabowo Sandi ingin secara jelas nyata menyampaikan inilah kita apa adanya.
Bahwa kita menginginkan tentunya perbaikan di bidang pendidikan, di bidang kesehatan.
Ketenagakerjaan itu udah hal utama yang kita identifikasi dari awal.
Capres 02.